Sementara itu, tepat di tanggal 17 Agustus 2019, PSSI merilis harga dan mulai menjual tiket pertandingan pertama Timnas Senior Indonesia dalam kualifikasi Piala Dunia 2022 zona Asia.
Indonesia tergabung dalam Grup G kualifikasi Piala Dunia 2022 zona Asia bersama Uni Emirat Arab, Vietnam, Thailand, dan Malaysia.
Pada pertandingan pertama, pasukan Simon McMenemy akan menjamu Malaysia di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Harga tiket pertandingan yang berlangsung pada 5 September itu berkisar Rp125.000 hingga Rp1 juta.
Tiket bisa dibeli lewat laman resmi PSSI.
Dan berikut ini daftar lengkap harga tiket Indonesia melawan Malaysia, mulai dari yang termahal VIP Barat hingga termurah kategori 3.
Kick off pertandingan adalah pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.